Pelatih Coach Shin Tae-yong dan juga Indra Sjafri sekalian juga mulai mensiapkan program bagaimana melatih seluruh pelatih di Indonesia.
Karena itu direktur teknik ini nanti didampingin oleh pelatih muda yang bisa mentraining di seluruh Indonesia.
Jadi direktur teknik akan fokus kepada tim nasional, bagaimana rencana kultur sepak bola Indonesia, tetapi standarisasi para pelatih-pelatih di Indonesia ada khusus pelatihnya.